Pasca maraknya kabar hoax, Kepolisian Polres Metro Tangerang Kota mengumpulkan para tokoh ulama untuk mengantisipasi kabar hoax menuju Pilpres pada April mendatang.
Hadir dalam kegiatan tersebut tokoh ulama Ustadz Yusuf Mansur dan pejabat daerah.
Bertempat di ruang aula Pusat Pemerintahan Kota Tangerang, Kamis siang ratusan tokoh ulama berkumpul menyampaikan tolak kabar hoax.
Tujuan acara ini menangkal penyebaran berita bohong yang dapat memecah belah umat, kelompok, dan golongan jelang pesta demokrasi 17 April 2019 mendatang.
Bahwa Paradai Kamtibmas ini menjadi cooling system ataupun menjadi sistem pendingin dalam situasi menghadapi situasi Kamtibmas yang saat ini memang sedang melaksanakan kegiatan pesta demokrasi tahapan pemilu.
Di mana tahapan pemilu itu adalah tahapan kampanye dan tanggal 17 April nanti akan dilaksanakan pemungutan suara.
Para Dai Kamtibmas ini diharapkan turun ke desa-desa dan kecamatan-kecamatan untuk menjadi ulama yang nantinya akan menjadi penyejuk di desa-desa dan di kecamatan-kecamatannya dalam menyampaikan syiar-syiar ataupun menyampaikan ceramah-ceramah di.
Agama. Dalam Islam diajarkan kan fatabayyan, harus kemudian kita meminta penjelasan, menunggu penjelasan, jangan sampai kemudian kita ikut yang menyebarkan.
Jadi apalagi kalau saya ingin mengingatkan diri saya bahwa setiap ketikan jempol, setiap huruf itu akan dihisab sama Allah di hari akhir.
Apa kita nggak takut kalau kemudian yang kita sebar itu ternyata gibahan, apalagi sampai bentuknya adalah fitnah?
Mudah-mudahan pesan yang disampaikan untuk Dai Kamtibmas ini menjadi para ulama yang bisa mendamaikan masyarakat, mendudukan.
Juga menyampaikan pesan-pesan yang membuat Islam itu adalah rahmatan lil alamin.
Ini yang kita harapkan.
Mudah-mudahan di tengah situasi dan kondisi pada saat ini, Dai Kamtibmas ini bisa menjadi jaringan yang nantinya memberikan kedamaian bagi masyarakat.
Khususnya di Tangerang Raya.
Kehadiran para ulama dan juga kepala daerah menjadi dukungan pihak eksekutif dalam upaya membina pentingnya menjaga ketertiban umum dan memerangi hoax jelang pemilihan umum.